Terminal baru Bandara Internasional Husein Sastranegara Bandung, Jawa Barat sudah mulai beroperasi.
Orang Bandung punya terminal, punya airport yang baru, suasana airport yang baru.
Terminal baru ini kini menyuguhkan fasilitas pelayanan yang lebih luas dan desain yang modern untuk membuat penumpang merasa lebih nyaman.
Terminal Bandara Internasional Husein Sastranegara yang baru ini bukan hanya luas.
Tapi juga dilengkapi dengan beberapa fasilitas pendukung lainnya.
Seperti tempat bermain anak, food court, serta ruang relaksasi dan juga ruang ibu dan anak yang berada di terminal keberangkatan.
Selain fasilitas pendukung, fasilitas dasar dan utama dari bandara ini juga kini sudah jauh lebih baik.
Seperti toilet yang bersih, serta tempat duduk yang empuk dan dilengkapi fasilitas jaringan internet.
Kalau yang dulu tuh bandaranya tuh sempit, terus kayak padat gitu orangnya.
Kalau sekarang sih udah luas, udah bagus, udah kayak ngikutin tren.
Bandara di mana-mana gitu sih.
Yang lama kan agak sempit.
Itu juga kurang nyaman gitu kan.
Ambil bagasinya pun sempit kan. Ya.
Meski sudah menyediakan fasilitas dengan kenyamanan, masih ada satu hal yang menjadi perhatian.
Yaitu lahan parkir yang masih belum memadai, sehingga menyebabkan kemacetan akses jalan masuk ke bandara.
Parkir sendiri adalah di.
Dikelola oleh Inkopao gitu kan, Indokoperasi.
Dan sudah kita bicarakan, beberapa kali kita sudah ngomong, lewat Pak Wali juga sudah ngomong.
Dan mudah-mudahan tidak terlalu lama lagi nanti akan diperbaiki.
Di antaranya merapikan dan membangun parkir yang lebih bagus.
Saat ini terminal domestik dan internasional Bandara Husein Sastranegara masih disatukan.
Nantinya setelah terminal yang lama selesai direnovasi,
Terminal domestik dan internasional akan dipisahkan.